Para relawan melawan COVID-19 dari Desa Kairatu, Maluku ini
Mencegat sebuah ambulans yang di dalamnya terdapat seorang bidan.
Yang hendak dibawa ke rumah sakit rujukan Kota Ambon.
Karena hasil rapid testnya reaktif.
Mereka bersama sejumlah warga lokal mendoakan sang bidan agar cepat pulih.
Peristiwa ini mengundang haru warganet.
Karena bidan di dalam ambulans itu adalah seorang muslim.
Sementara warga yang menyemangati dan mendoakannya adalah umat Kristiani.
Kata semua, gandong-gandong Muslim semua berdoa. Tutup, tutup, tutup. Jangan takut, bilang jangan takut. Tuhan Allah beserta engkau. Tuhan beserta.
Semua tidak ada pandang agama di sini. Ya, kita semua satu dalam Tuhan. Tak hanya itu, seorang warga juga tampak membentangkan
Sebuah kertas dukungan bertuliskan.
Kita ada bersama Ibu Bidan.
Situasi pun berubah menjadi semakin haru.
Saat sang pria terus berdoa sambil menahan tangis.
Tak lupa pria tersebut pun ikut mendoakan.
Agar Indonesia terbebas dari wabah COVID-19.

Kami, tanah air kami, daerah kami.
Tuhan jaga Maluku Indonesia Raya ini. Tuhan jaga di dalam nama.
Jangan ada yang ditimpa COVID lagi.
Usai selesai mendoakan, ambulans pun melanjutkan perjalanannya.
Membawa Bidan ke rumah sakit untuk dirawat.
Video mengharukan ini pun viral hingga mencuri perhatian warganet.
Mereka mengaku terharu dan menilai sikap toleransi.
Yang ditunjukkan warga setempat sungguh sangat menyentuh.